Kenapa sih mukanya kok bengep kayak gitu?
Mama dipukulin sama orang-orang satu sel.
Tapi Mama udah bales.
Dan mereka sama memarnya sama mama.
Tapi sekarang mama baik-baik aja kan?
Mama nggak baik-baik, Sat.
Supaya Mama cepat keluar dari sini, Sat.
Bisa mati kalau harus 8 tahun di sini, Sat.
Udah, Andre, nggak apa-apa kok.
Sitanya suka tuh.
Makasih, Om Satria.
Gak mau denger.
Jangan cepat-cepat senang.
Dia tidak akan.
Berdasarkan hasil penyidikan.
Terdakwa dinyatakan bersalah.
Tahun penjara.
Tolong cabut lagi hukuman itu, Ma.
Aku sudah menyesal.
Hukuman segitu tidak cukup.
Pak Romi, maaf lama menunggu.
Silahkan, Pak. Kita akan membereskan urusan warisan yang kacau kemarin.
Mulai sekarang semua harta nenek.
Nenek limpahkan untuk Sita.
Dan kamu jadi walinya sampai Sita umur 21 tahun.
Nenek tidak mau menunggu.
Yang mengacaukan lagi seperti kemarin.
Terus gimana dengan Satria, Nek?
Kamu jangan pikirkan dia.
Dia itu cuma anak penjahat.
Pa.
Silakan Bu, tanda tangan.
biar saya telefonnya
Makan dulu, Sat.
Ya udah, nanti biar Mama taruh makanan depan kamar satu ya.
Dari tadi juga.
Nenek sudah bilang.
Peduli amat sama Satria.
Itu sitanya ditaruh dulu.
Nanti nenek nggak bisa makan. Ayo.
Nenek, taruh dulu ya.
Tanti yang gendong ya.
Biar saya aja.
Biar saya aja.
Gak apa-apa, nggak usah ditaruh, pasti mau gendong.
Pengen gendong saya.
Dulu dong.
Kamu kan tadi udah.
Jangan ribut.
Nggak ribut pengen gendong.
Nanti semua bisa gendong.
Saya belum pernah.
Udah dong, baru aja.
Tanti yang gendong.
Ma, Tanti mau gendong Sita.

Sita nggak ada Sitanya.
Tuh kan dibawa kan, kamu sih bawa ya. Kamu sih ribut-ribut.
Nggak usah ribut atuh.
Jangan lama-lama ya.
Kenapa sih mukanya kok bengep kayak gitu?
Mama dipukulin sama orang-orang satu sel.
Tapi Mama udah bales dan mereka sama memarnya sama Mama.
Tapi sekarang mama baik-baik aja kan?
Mama nggak baik-baik, Sat.
Sat, tolongin Mama, Sat, supaya Mama cepat keluar dari sini, Sat.
Bisa mati kalau harus 8 tahun di sini, Sat.
Mama yang sabar ya.
Kita kan masih punya kesempatan di sidang mendatang.
Kita kan naik banding, mudah-mudahan aja pas naik banding Mama menang.
Pokoknya mama nggak mau tahu.
Kamu harus cari jalan keluar, Sat.
Mama malah takut nanti kalau sidang mama malah makin lama di sini.
Tapi Mama tetap berdoa sama Allah minta yang terbaik.
Aku juga berusaha yang terbaik untuk Mama.